Kamis siang, tim kuasa hukum bersama pihak keluarga almarhum Yosua mendatangi Bank BNI untuk meminta kejelasan rekening Yosua.
Kedatangan keluarga diterima pihak Bank BNI yang diwakili oleh pimpinan BNI Cabang Cibinong, Krista Primaresta.
Dalam pertemuan ini pihak keluarga memohon agar rekening atas nama Nofriansyah Yosua Hutabarat kembali dibuka kepada ahli waris.
Pengacara keluarga almarhum Yosua Kamarudin Simanjuntak juga sudah melaporkan kehilangan kartu ATM.
Telepon seluler hingga laptop milik almarhum Yosua ke Polres Metro Jakarta Selatan Rabu malam.
Sebelumnya dalam berita acara pemeriksaan, customer service BNI Anita Amalia selaku saksi di Pengadilan Jakarta Selatan mengatakan.
Bahwa ada transaksi pemindahan rekening atas nama Nofriansyah Yosua Huta Barat ke Ricky Rizal sebanyak dua kali dengan besaran 200 juta pada 11 Juli.
Sementara jenazah Yosua dikuburkan pada 10 Juli.
2022. Ini saya berencana mendampingi.
Klien saya Les Samuel Hutabarat dan Ito Rosti Simanjuntak sebagai ahli waris daripada almarhum Brigadir Polisi Nofriansyah Yosua Hutabarat Sarjana Hukum.
Untuk melacak semua rekeningnya, meminta semua transaksi-transaksinya, berapa saldo awal.
Seperti apa perputaran uangnya atau pernyataan transaksinya.
Atau billing statementnya, kemudian menutup semua rekening itu supaya itu tidak disalahgunakan oleh orang lain.
Alhamdulillah tadi kita sudah kedatangan kunjungan dari Bang Kamarudin selaku kuasa hukum dan juga dari keluarga Bapak Samuel, Ibu dan Kak Yuni, keluarga dari almarhum Yosua.
Tadi kita sudah berbincang bersama, menerima kedatangan beliau, apa yang sudah disampaikan oleh Bang Kamarudin.
Sebagai kuasa hukum dan juga Bapak Ibu, kita bantu apa yang bisa kita bantu. Saya rasa akhirnya clear sih, jadi sudah bisa apa yang diharapkan dari abang dan keluarga tadi sudah kita bantu.